Dubai bukan lagi sebuah kota gersang dengan padang pasirnya yang tandus.
Namun sekarang memiliki sejumlah landmark terkenal.
Dan bangunan-bangunan ini terus bertambah jumlahnya.
Di awal tahun ini saja sebuah bangunan berbentuk bingkai.
Baru saja diresmikan yang menawarkan pemandangan 360 derajat.
Burj Al Arab, Burj Khalifa, Hydropolis, hingga mall terbesar di dunia yakni Dubai Mall.
Belum cukup memenuhi lanskap kota Dubai di Uni Emirat Arab.
Kali ini bangunan baru bernama Dubai Frame.
Resmi dibuka sebagai objek wisata sejak 1 Januari 2000.
Berdiri megah di Taman Zabeel, Dubai.
Arsitektur unik ini memiliki tinggi 150 meter.
Dengan dua menara sebagai penyangga.
Yang dihubungkan dengan jembatan kaca sepanjang 93 meter.
Pembangunannya sejak 2013 ini menghabiskan dana sekitar 801 miliar rupiah.
Dengan inspirasi ingin menggabungkan pemandangan lama dan modern di Dubai.
Dengan sudut pandang 360 derajat dari atas gedung.
Pengunjung dapat melihat sisi kemajuan dan sejarah kota dari satu tempat.
Sedangkan di lantai dasar,
Sebuah museum dilengkapi teknologi augmented reality atau AR.
Teknologi ini menggambarkan transformasi kota Dubai.
Dari dusun nelayan menjadi kota metropolitan.
Untuk reservasi, pengunjung diharuskan melakukannya via online.
Dengan slot waktu tertentu.
Proyek ini juga bukan yang terakhir bagi Dubai.
Mereka sedang membangun sebuah komplek Dubai baru.
Yang dikenal dengan nama Dubai Marina.